Duduk menjadi wasit dalam pertandingan bulu tangkis Olimpiade Tokyo beberapa waktu lalu menjadi hal yang tak disangka Komarul Lailiah.
Dulu ia seorang guru honorer dan kini menjadi guru bahasa Inggris di Sekolah Dasar Negeri Sawunggaling 1 Surabaya.
Bulu tangkis pun saat itu menjadi hal yang sangat awam baginya.
Pada 1998, Lia mendapat tawaran menjadi hakim garis dari seorang guru yang merupakan seorang wasit bulu tangkis dan bersertifikat tingkat provinsi.
Ia akhirnya bersedia diajak ke beberapa turnamen, dikenalkan dengan pengurus Persatuan Bulu Tangkis dan koordinator wasit.
Lia pun mengikuti pelatihan dan mampu menjadi wasit bulu tangkis hingga tingkat Asia.
Berbagai akreditasi dan sertifikasi wasit berhasil dikantongi, termasuk BWF Certificated dari Federasi Bulu Tangkis Dunia yang mampu membawanya ke Olimpiade Tokyo 2020.
Komarul Lailiah menjadi satu-satunya wasit bulu tangkis wanita yang berasal dari Indonesia.
Dari total 26 orang wasit bulu tangkis,
6 di antaranya adalah wanita.
Kalau orang yang seperti saya aja bisa, pasti saya yakin junior-junior saya pasti lebih bisa.
Satu, memang bahasa Inggris tidak bisa dihindari.
Harus selalu mengasah kemampuan bahasa Inggrisnya.
Yang kedua, law badminton, TTO, kemudian regulation, semua itu harus dikuasai, sering dibaca.
Kalau tidak mengerti, silakan bertanya.
Ya sudah itu.
Pencapaian prestasi Lia hingga tingkat dunia juga tak luput dari dukungan keluarga.
Menurut sang ibu, Lia adalah sosok yang rajin dan pekerja keras.
Wis. Bisa ngerjakan daringnya?
Pun akhirnya didorong juga sama mungkin teman-temannya.
Akhirnya ya itu, akhirnya ya terus.
Kami ya orang tua ya cuman ya itu aja mendukung, enggak apa-apa.
Pokoknya anaknya mau dan bisa.
Itu orang tua wis hanya mendoakan aja, Mbak.
Di tengah kesibukan menjadi wasit, Lia juga tetap mengajar secara daring yang merupakan tanggung jawabnya sebagai guru.
Ia sering kali menunjukkan hal-hal positif.
Seperti kebersihan, budaya antre, dan praktik perkenalan.
Bahasa Inggris dengan warga asing.
Pihak sekolah menilai Lia adalah guru yang unik.
Prestasinya itu justru mampu memotivasi murid-murid untuk belajar.
Anak-anak ini kan kalau memiliki sosok yang berhasil, apalagi tingkat internasional.
Itu dia akan termotivasi untuk belajar.
Kalau saya melihatnya sisi seperti itu, Mbak Kansa.
Oleh sebab itu saya selalu support waktu itu.
Di Indonesia hanya ada dua wasit.
Bulu tangkis yang bersertifikat BWF dari Federasi Bulu Tangkis Dunia, yaitu Lia dan Wahyana.
Lia bercita-cita ada wasit lain yang menjadi penerusnya yang bisa mengharumkan nama Indonesia. Kanzata Marindora, Agadi.